Hari ini sidang tahunan MPR digelar, sejumlah peristiwa menarik terjadi.
Presiden Joko Widodo menggunakan baju adat dari Tanimbar, Maluku.
Dan Presiden kelima Megawati Soekarno Putri tampak merapikan dasi yang dikenakan oleh Ketua KPK Firli Bahuri.
Tidak hanya itu, dalam pidatonya Presiden Jokowi membahas soal dirinya disebut sebagai Pak Lurah yang ikut campur dalam penentuan capres-cawapres.
Mengenakan baju bernuansa merah putih, Presiden kelima Republik Indonesia Megawati Soekarno Putri bersama rombongan. Untuk itu kami mohon dengan hormat kesediaan Bapak Ibu.
Hendak memasuki ruang rapat paripurna Gedung Nusantara MPR DPR RI.
Namun ketika bertemu dengan Ketua KPK Firli Bahuri, Megawati berhenti dan merapikan dasi Ketua KPK itu.
Setelah dirapikan, Firly terlihat berterima kasih kepada Megawati dan berjalan bersama rombongan Megawati menuju ruang rapat paripurna.
Momen ini pun disaksikan sejumlah tokoh seperti Menteri PUPR Basuki Hadimuljono dan Wakil Ketua MPR Ahmad Basarah.
Sementara itu, Ketua Umum Partai Gerindra sekaligus bakal calon Presiden Prabowo Subianto mencium tangan istri Presiden keempat Republik Indonesia.
Abdurrahman Wahid, Sinta Nuriyah Wahid, saat mengantarnya ke mobil usai menghadiri sidang tahunan MPR RI.
Mereka sempat berbincang dan berencana untuk melakukan pertemuan.